Belasan PSK yang sedang mangkal di pasar tradisional Ponorogo.
Selasa siang ditangkap petugas Satpol PP dalam sebuah razia.
Ironisnya, PSK yang diamankan itu sudah berumur paruh baya.
Sementara di Surabaya, sejumlah tempat hiburan malam digeledah petugas.
Razia gabungan polisi dan Satpol PP menyasar ke sejumlah tempat hiburan karaoke di Surabaya.
Tidak seperti tempat hiburan yang lain, tempat hiburan di sini berbentuk sederhana.
Berharga murah dan untuk konsumsi tertentu.
Satu persatu tempat hiburan kafe di kawasan Jalan Pasar Kembang dan Kalirungkut.
Juga diperiksa kepemilikan dokumen usaha dan izin menjual miras.
Di lokasi ini sejumlah karyawan serta manajemen terlihat panik mengetahui kedatangan petugas.
Petugas juga memeriksa satu persatu identitas dari wanita pemandu lagu.
Dengan hanya menunjukkan fotokopi KTP, para wanita ini kemudian bisa kembali melanjutkan aktivitasnya.
Petugas juga menemukan sejumlah botol miras ilegal.
Dari berbagai jenis sisa penjualan dan langsung disita.
Razia juga dilakukan di Ponorogo.
Petugas menemukan 15 pekerja seks komersial PSK yang tengah mangkal di sebuah pasar tradisional.
Mereka berpura-pura berjualan kopi di dalam pasar.
Ironisnya, 12 PSK di antaranya sudah berusia paruh baya, lebih dari 45 tahun.
Bahkan ada beberapa yang mengaku sudah memiliki cucu.
Mereka beralasan menjadi PSK karena butuh uang lebih.
Di Janti sudah lama, Bu?
Sebelumnya di mana, Bu? Nggak pernah, Pak.
Usai didata petugas Satpol PP dan Dinas Sosial, ke-15 PSK yang terjaring ini kemudian dikembalikan ke pihak desa tempat mereka tinggal.